Dari para pengungsi kebakaran Depo Pertamina Plumpang, sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di sana. Halo, selamat malam Dito, bisa Anda jelaskan bagaimana kondisi para korban yang mengungsi di tempat Anda berada saat ini? Ya, halo, selamat sore Iqbal. Saat ini saya berada di posko pengungsian yang ada di kantor PMI Jakarta Utara. Di sini ada sekitar 193 pengungsi akibat kebakaran yang terjadi di kawasan Plumpang pada hari Jumat lalu.
Dan untuk mengetahui apa dan bagaimana kondisi mereka para pengungsi di sini, saat ini saya sudah bersama dengan seorang pengungsi, yaitu Ibu Tati.
Halo, selamat sore Bu Tati.
Ibu Tati, kita mau tanya nih, Ibu Tati sudah di pengungsian ini sudah berapa lama?
Dari hari Minggu saya di pengungsian ini.
Oh, dari hari Minggu ya, bukan dari hari pertama. Sebelumnya di mana?
Sebelumnya di Walang.
Walang. Oh, kenapa pilih ke sini kalau boleh tahu?
Karena saya disuruh ke sini sama kakak pembina anak saya yang di PMR di sini.
Gimana kondisinya di sini kalau boleh tahu, Ibu Tati?
Ya kondisinya ya sudah banyak sih, kalau lagi saya masing di sini masih sepi, nggak begitu terlalu banyak.
Karena kan udah banyak yang datang baru-baru. Tadinya sih cuma hanya berapa kepala keluarga doang yang di sini, di tenda sini.
Sekarang udah mulai penuh sih, udah banyak. Ini temen juga ada nih, Ibu Erna.
Ibu Endang, itu apa, Bapak Tarian yang selingkungan dengan saya ada di sini.
Di mana Ibu kalau boleh tahu?
Jalan Bendungan Melayu, RT 6, RW 1 di Kampung Futsal.
oh di rt enam ya
6 Oke, untuk kebutuhan gimana? Ya, RT 6.
Kalau kebutuhan makanan, minuman sudah tercukupi banget.
Cuman yang belum ada distribusinya pakaian sekolah nih.
Anak saya kan saat ini juga belum sekolah.
Ya, belum dapat bantuan seragam sekolah, cuma mungkin udah kali ya, cuma belum didistribusikan gitu ya.
Itu yang diperlukan untuk anak-anak sekolah kayak sepatu, peralatan, buku-buku tulis itu yang diperlukan.
Oke, semoga nanti ada cepat ada bantuan ya sehingga nanti apa yang dibutuhkan dapat ini diterima ya.
Terus berarti anaknya sekarang gimana? Belum sekolah atau gimana?
Sekolah, belum sekolah karena kan belum ada seragamnya.
Suruh itu suruh ini apa namanya nunggu dulu.
Hari Kamis maksudnya.
Hari Kamis masuknya Ade.
Jadi tapi berarti dia nggak ada dispensasi gitu, nggak apa-apa.
Nggak apa-apa sih, nggak apa-apa suruh gurunya, tapi sama gurunya sih nggak apa-apa.
Suruh ulangan lagi PTS, jadi ulangannya nyusul aja nggak apa-apa gitu.
Nah, Ibu kira-kira rencananya mau berapa lama nih di pengungsi kalau boleh tahu?
Ya nunggu ini aja dulu lah, kabar informasi dari ini di sini dulu.
Kita sementara di sini dulu sambil cari-cari tempat tinggal gitu.
Semoga bisa ketemu dan ada bantuan ya. Berarti rumah yang
Lama gimana Bu kondisinya?
Udah habis, kebakar semua.
Bisa diselamatkan nggak, Ibu?
Nggak ada, cuma nempel baju di badan doang.
Kayak gimana sih Bu kondisinya waktu itu?
Kalau lagi pas saya itu kan hujannya lagi hujan tuh, posisi hujan.
Udah agak reda, langsung petir tuh.
Cuman kilatnya kenceng banget ya, kilat, petir, kilat.
Sampai 3 kali langsung sirenenya itu alarmnya itu bunyi.
Apaan itu, bunyi apa, kebakaran di mana itu?
Dilihat di luar.
Langsung anak saya langsung buru-buru keluar.
Iya Ma, Pertamina kebakaran.
Langsung saya sempat ke dalam tuh ngambil tas ransel buat peralatan berkas-berkas.
Itu doang yang saya ini yang inget aja.
Atau saya nyari-nyari nggak ketemu.
Nggak taunya udah dibawa sama anak saya.
Saya masih di dalam, anak saya udah keluar.
Saya masih di dalam, anak saya balik lagi.
Nyari apa sih, Ma? Ayo, Ma, buru cepetan keluar.
Nyari berkas kata saya.
Tas merah jambu mana?
Ini udah sama kakak.
Langsung saya buru-buru lari itu.
Tapi sempat saya kunci pintu juga sih.
Sempat ngunci pintu, ya udah saya lari aja.
Udah apa namanya, udah pala udah puyeng, keliengan, udah.
Karena gasnya itu.
Ya udah bau banget itu.
Karena kan nggak pakai masker kan.
Saya nutup pakai kerudungan aja.
Udah macem-macem dah, nggak karuan.
Lari aja sekencang-kencangnya.
Nggak lari sih, jalan.
Cuman apa namanya, pas di masjid saya berhenti dulu ngaso.
Pas berhenti di masjid saya ngaso sebentar.
Duduk dulu, baru saya jalan lagi.
Sampai sempat saya beli masker kan.
Nggak tahunya masker itu udah bau juga.
Udah terkonfirmasi ya.
Apa terkontaminasi ya.
Terkontaminasi, udah bau banget dah.
Terus saya jalan lagi, sempat beli minyak kayu putih.
Biar nggak ini apa sesak napas kan masih.
Sesek banget itu beli minyak kayu putih di toko.
Nah, saya sampai di masjid.
Apa namanya, Al Amin itu langsung meledak 3 kali itu. Tuh.
Langsung saya buru-buru lari itu ke arah Tugu Selatan.
Ke arah Tugu Selatan ke apa namanya pom bensin.
Depan pom bensin, saya sampai pom bensin.
Karena saya cuma berempat doang.
Suami masih kerja posisinya.
Lagi di busway, terakhir saya telepon suami saya lagi di busway.
Lagi masih di TC Cempaka Putih.
Alhamdulillah masih bisa selamat ya.
Karena kita tahu ada korbannya yang kita sayangkan ya.
Tadi kita turun ke Iya.
Jadi semoga ada suatu harapan gitu loh.
Bantuan gitu ya. Sehingga memang untuk
Sendiri apa harapannya?
Harapannya ya mudah-mudahan dapat bisa pergantian tempat tinggal lah.
Pergantian yang ini apa namanya bisa kita nempatin rumah lagi.
Bisa diiniin lah semuanya lah.
Terima kasih banyak Ibu Tati untuk waktunya.
Ya, tadi Iqbal, tadi wawancara saya dengan Ibu Tati.
Dia adalah seorang pengungsi yang tadi ada di RT 6.
Dan saat ini berada di posko pengungsian yang ada di kantor PMI Jakarta Utara.
Dan mungkin kita bisa lihat nih, seperti inilah suasananya.
Ini adalah pemberian logistik.
Kita bisa lihat masih banyak logistik yang terus berdatangan.
Tadi disampaikan juga oleh Ibu Tati bahwa memang untuk stok makanan dan minuman memang tercukupi.
Tapi memang di sini masyarakat masih membutuhkan bantuan berupa pakaian.
Untuk anak sekolah.
Mungkin sebagai gambaran saja Iqbal, bahwa di sini terdapat 193 pengungsi.
Di mana terdapat sekitar 70 anak-anak dan balita.
Sehingga dan memang mereka juga memerlukan perhatian khusus.
Di antaranya juga popok dan juga selain seragam dan juga trauma healing.
Nah, kebetulan tadi pas trauma healing kami lihat bahwa sempat tadi ada trauma healing.
Yang diisi oleh siapa lagi kalau bukan Kak Seto yang ada di belakang saya.
Mungkin kita bisa wawancara, tapi agak dadakan, kita coba lihat.
Tadi Pak, mungkin dapat saya informasikan tadi Kak Seto tadi di sini.
Memberikan trauma healing juga tadi bersama memberikan pertunjukan sulap.
Halo, selamat sore Kak Seto.
Saya Dito dari Indonesia, kita saat ini siaran langsung.
Kita boleh tanya Pak Seto, gimana tadi Bapak sudah ke sini memberikan trauma healing.
Gimana perasaan Bapak?
Iya, sangat-sangat bahagia, sangat bangga bahwa anak-anak ternyata dalam waktu yang sangat singkat.
Telah bangkit kembali.
Semangatnya, percaya dirinya, dan ya semakin memperkuat kecerdasan emosional mereka ya.
Sebagai seorang yang tahan banting luar biasa sekali, dan ini tentu tidak luput dari upaya dari semua pihak.
Baik dari PMI, baik dari Pemkot Jakarta Utara, para relawan-relawan dari kepolisian, dari TNI dan sebagainya.
Jadi kami apresiasi sekali, termasuk juga dari rekan-rekan media.
Harapannya terakhir gimana nih, Kak Seto?
Iya, tentu yang paling pertama adalah mohon segera anak-anak ini dan keluarganya bisa mendapatkan relokasi tempat yang lebih aman dan nyaman.
Untuk masa depan yang cukup panjang ke depan.
Jadi kalau memang tempat ini tidak layak dan sebagainya, ya mohon pemerintah baik pemerintah kota maupun pemerintah pusat.
Menyediakan tempat yang sangat manusiawi lah untuk mereka.